Saudara, Presiden Joko Widodo membagikan 1.000 kantong sembako.
Kepada masyarakat dan ojek online yang sedang melintasi di depan Istana Negara.
Pembagian sembako dilakukan oleh pasukan pengamanan Presiden Paspampres.
Jokowi tidak memberikan langsung paket sembako dan hanya memantau dari pagar Istana Negara.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menyebut pembagian paket sembako.
Sudah dilakukan Presiden setiap tahun jelang Hari Raya Lebaran.